Siap. Ya Allah, sudah sejauh ini kami semua berusaha untuk mengungkap kebenaran.
Semoga kamu bisa mendapatkan hasil yang setimpal.
Dan semoga barang bukti itu memang ada di sana.

Berusaha untuk mengungkap kebenaran. Semoga kamu bisa mendapatkan hasil yang setimpal.